Ketika orang sehat sulit mencari pekerjaan.
Lalu bagaimana nasibnya dengan para kaum difabel?
Saat ini ada pengembang yang menciptakan sebuah platform pencari kerja.
Khusus para penyandang difabel.
Koresponden kami punya laporannya.
Mencari pekerjaan tidaklah mudah.
Terlebih bagi sarjana penyandang cerebral palsy seperti Dian Ayu.
Tapi berkat bantuan teknologi,
Dian bisa mencari pekerjaan sesuai dengan minat dan bakatnya.
Hasilnya seperti ini.
Layaknya LinkedIn khusus untuk kaum difabel.
Kerjabilitas menyediakan fitur khusus ketika mereka sedang berburu pekerjaan.
Selain menyediakan kolom untuk identifikasi jenis difabel,
Kerjabilitas juga berkomunikasi dengan perusahaan.
Untuk mendorong mereka menerima kaum difabel.
Dari lima kategori ini memang yang paling banyak.
Paling populer ya untuk di Kerjabilitas yang mana ini?
Yang daksa ya, paling banyak daksa. Karena
Mewajibkan penyedia kerja termasuk BUMN.
Tapi Santi sarjana tunarungu ini merasakan kenyataan agak berbeda.
Di website umum untuk mencari pekerjaan itu.
Saya itu lihat itu sesuai dengan kategori saya.
Contohnya di bidang komunikasi, bidang
Riset itu saya minat. Nah, tapi kualifikasinya itu gak ada untuk khusus disabilitas.
Ya udah saya masuk secara umum aja.
Papa, semoga aja terima, yang penting sesuai dengan bidangnya itu.
Dapat panggilan, tapi setelah dapat panggilan nggak pernah ada panggilan selanjutnya.
Itu karena di hari pertama itu udah diwawancara.
Tapi alasan aku kenapa kamu tuli, tuli, tunarungu itu.
Setelah itu besoknya nggak bisa.
Besok langsung tidak dipanggil lagi.
Ada panggilan lagi.
Sebagai pendiri Kerjabilitas.
Ruby Emir memiliki misi membantu difabel melawan stigma.
Ruby juga mengembangkan kerjabilitas agar terus berkembang dari sisi teknologi.
Kita ada algoritma untuk mencocokkan ya jenis pekerjaan, kemudian kebutuhan dari perusahaan.
Dengan minat, kemudian keterampilan, jenis disabilitas atau jenis hambatan dari pencari kerjanya.
Di situ nanti kita cocokkan dengan algoritma.
Dan si pencari kerja akan mendapatkan rekomendasi.
Pekerjaan apa yang muncul pada saat itu dan lowongan mana yang cocok gitu.
Sejak diluncurkan Maret 2016, Kerjabilitas mengklaim sudah bekerja sama dengan 500 perusahaan. 40
Karyawan penyandang difabel diterima bekerja melalui platform ini.
Yastadi Kurniawan menjadi salah satu penerimanya.
Perbedaan signifikan ketika menggunakan Kerjabilitas nih dari sisi penerimaan karyawan apa? Kalau
Kalau sekarang sih saya merasakan dengan Arsiang Kerja Berita ini lebih efektif sih, Mas.
Lebih misalkan untuk mencukupi kebutuhan SDM kita itu.
Ini kalau dari segi waktu cukup efektif dan menurut saya cukup efisien gitu.
Melawan stigma bahwa difabel tidak bisa bekerja.
Nampaknya lebih mudah dilakukan jika menggunakan kekuatan teknologi.
Radinata Prawira, Yogyakarta.